Kamu ini tabib macam apa?
Menyembuhkan penyakit seperti ini saja kamu tidak bisa.
Rayi Prabu Siliwangi sekarang.
Sedang tidak berada di istana Pajajaran.
Untuk menyembuhkan Rai Kentring Manik.
Katakan kepadaku, Tabib.
Satu-satunya cara untuk.
Berikanlah hamba kekuatan.
Untuk menghadapi serangan yang bertubi-tubi ini.
Nah, ini dia waktunya.
Gusti Ratu Subanglarang. Sebentar lagi.
Akan jatuh dan keguguran.
Aduh, celaka 12.
Malah Gusti Ratu Kentering Manik yang masuk terlebih dahulu.
Biarkan aku dulu.
Karena aku sudah tidak tahan, Yunda.
Terima kasih.
Rai, bangun, Rai.
Emban, Gusti Ratu Kentering Manik tidak sadarkan diri.
kita harus juga membangun kereta
Berikanlah hamba pertolongan.
Ini saatnya kematian.
Hamba pasrah sepenuhnya padamu.
Hamba jadi.
Maka hamba ingin mati dalam keadaan husnul khatimah.
Siapa berani mencari?
Urusanku. Ayo.
Kejar mereka.
Sudah.
Akan terus mengejar.
Bagaimana keadaan Gusti Ratu Kentring Manik?
Luka-lukanya lumayan cukup parah.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Harus benar-benar beristirahat.
Untuk memulihkan kesehatannya.
Kakiku, kakiku kenapa sakit?
Tabib, sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa Rai Kentring Manik?
Bisa celaka seperti ini.
Katakan kepadaku.
Aku tidak mungkin mengatakan.
Pada Gusti Prabu Amuk Marugul.
Kalau semua ini siasat untuk mencelakai Gusti Subanglarang.
Kenapa kakiku tidak bisa digerakkan?
Apa yang terjadi?
Tabib, cepat jawab, Tabib.
Tabib, bagaimana keadaannya?
Gusti Ratu Kentring Manik.
Mengalami kelumpuhan sebelah.
Tidak, aku tidak mau lumpuh.
Aku tidak mau lumpuh sebelah.
Apa pun yang terjadi.
Kamu harus bisa.
Menyembuhkan adikku tercinta.
Rai Kentring Manik.
Sebelumnya, Gusti Ratu Kentring Manik.
Mengalami keguguran.

buat adikku guguran
tidak aku tidak mau lompat
Terima kasih.
Jangan banyak bicara.
Pulihkan dirimu di sini.
Aku akan mengejar mereka.
Di mana diriku berada?
Apa Pajajaran masih jauh?
Permisi, permisi Paman. Ya, ada apa? Ke manakah arah Pajajaran? Oh, Raden berjalan saja terus.
Ke arah sana. Tetapi jaraknya cukup jauh, sekitar 2 hari jalan kaki. Baik, Paman. Terima kasih.
Meski masih jauh, aku senang. Setidaknya aku tahu.
Arah Pajajaran. Aku sangat merindukan Ibunda Subang Larang.
Kamu ini tabib macam apa? Menyembuhkan penyakit seperti ini saja kamu tidak bisa. Ditambah.
Rayi Prabu Siliwangi sekarang sedang tidak berada di istana Pajajaran. Lantas,
Menyembuhkan Rai Kentring Manik? Katakan kepadaku, Tabib. Mungkin satu-satunya cara.
Untuk mengobati Gusti Ratu Kentring Manik adalah dengan sirih gading. Obat itu sangat
Sulit dicari. Hanya ada di bibir jurang hutan Jatinangor.
Sirih Gading. Baiklah.
Aku tidak peduli. Aku akan mencari obat itu sekarang juga. Apa pun akan aku lakukan untuk
Kesembuhan adikku tercinta, Rai Kentring Manik. Raka, terima kasih banyak, Raka. Kau sudah membantuku. Kamu
Tidak perlu berterima kasih kepadaku. Sudah kewajiban.
Sebagai rakamu.
Kau sangat beruntung memiliki Raka seperti Raka Amuk Marugul yang sangat sayang padamu, Rai.
Ini semua gara-gara kau, Yunda Subanglarang. Aku harus pincang begini. Awas saja kalau aku tidak.
Sembuh, aku tidak akan mengampunimu. Kalau begitu, aku akan pergi sekarang juga. Dan aku berjanji, Rai, aku akan kembali.
Untuk membawa obat itu untukmu.
Aku jamin kau akan mati di tanganku.
Aku tidak ingin mempunyai masalah dengan.
Tapi selama kau masih hidup,
Aku akan selalu mencari masalah denganmu, Siliwangi.
Di atas langit tidak boleh ada dua matahari.
Tidak ada seorang pun yang lebih sakti daripadaku.
Aku tidak keberatan.
Jika kau lebih sakti dariku.
Namun tidak ada gunanya.
Hanya untuk menunjukkan siapa yang lebih sakti di antara kita.
Untuk menentukan siapa yang lebih unggul.
Tentu saja harus bertarung.
Salah satu dari kita harus mati.
Kau akan mati di tanganku, Siliwangi.

Aku
tidak ada yang lebih sakti dariku

Aku
tidak ada yang lebih sakti dariku

tidak ada yang lebih sakti dariku
Kau akan menang.
Aku

Aku
tidak ada yang lebih sakti dariku
Aku

tidak ada yang lebih sakti dariku
Aku akan menang.

Aku akan menang.

tidak ada yang lebih sakti dariku
tidak ada yang lebih sakti dariku

tidak ada yang lebih sakti dariku
tidak ada yang lebih sakti dariku
Sampai jumpa.
tidak ada yang lebih sakti dariku